Terima kasih Anda masih bersama kami.
Aplikasi antarjemput sampah dan bank sampah sudah banyak beredar di kota-kota besar di Indonesia.
Hadirnya aplikasi ini dikatakan dapat mempermudah para penggunanya mengelola sampah mereka.
Lalu seperti apa ya kemudahan yang diberikan serta sejauh mana produk digital ini mampu mengubah pola hidup masyarakat?
Data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menyebut setiap individu di Indonesia memproduksi hampir 1 kg sampah per hari.
Dalam setahun ada sebanyak 28 juta ton timbunan sampah, 36 persennya tidak dikelola.
Hal itu mendorong terciptanya inovasi berupa aplikasi guna mempermudah masyarakat.
Mengelola sampah mereka.
Produk digital tersebut membantu penggunanya berlangganan jemput sampah atau menyetor sampah anorganik ke kios-kios yang sudah disediakan untuk didaur ulang.
Selanjutnya, pengguna akan mendapatkan saldo elektronik yang dapat ditukarkan untuk bertransaksi.
Salah satu inovasi tersebut ialah aplikasi Rekosistem.
Salah satu kios setor sampahnya terletak di kawasan stasiun MRT Blok M, Jakarta Selatan ini.
Nah, setelah tukar sampahnya.
Berhasil atau setor sampahnya berhasil, ini kita akan mendapatkan poin.
Tetapi poinnya tidak bisa langsung diterima, melainkan akan diproses dulu 1 kali 24 jam.
Nah, banyak poinnya juga akan didasarkan pada banyak sampah yang kita setorkan.
Sejumlah pengguna menilai kehadiran aplikasi Rekosistem mampu membantu mengurangi sampah yang menuju ke tempat pembuangan akhir.
Mereka pun mengakui hati nuraninya lebih lega karena bisa turut berpartisipasi membantu menjaga lingkungan.
Jadi kita bisa pisahkan dulu.
Jadi yang benar-benar masuk ke tempat pengolahan akhir ke Bantar Gebang juga berbeda dengan apa yang kira-kira bisa dimanfaatkan ulang.
Jadi yang terbuang ke akhir lebih berkurang.
Karena kita nggak tahu kalau kita setor sampah itu secara biasa ya.
Kita nggak tahu sampahnya ke mana, plastiknya ke mana, kertasnya ke mana.
Jadi kita harus memastikan sampah dapat didaur ulang dengan baik.
Depot-depot setor sampah atau waste station ini tersebar di sejumlah titik di Jakarta dan di Surabaya.
Letaknya disebut strategis oleh para pengguna karena letaknya dekat dengan pusat aktivitas masyarakat.
Sehingga mereka tak perlu secara khusus datang ke depot, namun bisa juga melakukannya saat hendak beraktivitas di sekitar lokasi.
Founder Ekosistem Joshua Valentino mengatakan.
Banyaknya depot yang disediakan bertujuan untuk meningkatkan kesadaran masyarakat akan daur ulang sampah di sekitar.
Sejak berdiri pada tahun 2018, Rekosistem telah berhasil mendaur ulang lebih dari 11.000 ton sampah.
Jumlah ini dikatakan terus bertambah setiap harinya.
Secara internal kami mendorong untuk menyediakan banyaknya waste station atau drop box ini.
Sehingga dengan mudahnya akses tersebut orang-orang tuh lebih sadar, wah tinggal ke sini aja semudah itu loh.
Berikutnya didukung dengan digital, dengan aplikasi.
Baik itu mau orang menyumbang sampah, jadi menyerahkan saja.
Atau menukarnya sebagai reward.
Tiap penyetor mendapat kode unik untuk ditukarkan menjadi uang elektronik.
Usai terkumpul di waste station, sampah-sampah kering anorganik ini akan disetorkan ke kantor pengumpulan untuk disortir.
Rekosistem membagi sampah menjadi 11 kategori.
Antara lain sampah plastik, plastik multilayer seperti kemasan sachet,
Sampah kardus, kertas, logam, kaca, e-waste atau sampah elektronik, residu, jelantah, sampah kayu, serta sampah anorganik lain.
Pembagian kategori ini dilakukan untuk mempermudah pabrik dalam mendaur ulang sampah.
Nah, setiap satu kemasan sampah yang diterima dari Waste Station pasti punya kode SS atau store sampah seperti ini.
Dalam satu kemasan ini ada beberapa jenis sampah yang mana harus dipilah dalam 11 kategori.
Yang tertera dalam list.
Nah, ini ketika sudah dipilah, maka selanjutnya akan didistribusikan ke gudang pendaur ulang untuk diproses selanjutnya.
Pengamat lingkungan Benny Tunggul mengatakan gerakan pengelolaan sampah melalui platform digital ini merupakan peluang yang sangat baik untuk mengubah pola hidup masyarakat menjadi lebih sadar dan peduli lingkungan.
Menurutnya, sampah kini telah menjadi aset yang bernilai sehingga adanya program penukaran sampah menjadi poin atau saldo elektronik.
Bisa menjadi bentuk investasi baru karena dapat mengubah sesuatu yang terbuang menjadi berharga.
Ini bagi saya sesuatu hal yang sangat perlu dikembangkan.
Karena selama ini kelemahan kita, para aktivis lingkungan ataupun para pelaku pelaku lingkungan itu hanya mensosialisasikan bagaimana mengurangi sampah.
Tidak mempunyai satu stimulan atau target yang di mana itu mempunyai keuntungan ganda ya.
Pertama kepada manusianya.
Kemudian kepada alam.
Beni menambahkan sosialisasi yang lebih masif serta kerjasama dengan pemerintah setempat, Kemendagri dan KLHK perlu dilakukan agar program ini dapat diterapkan di seluruh lapisan masyarakat. Tim Liputan.